Bagus sekali, jadi Mas AHY, Mbak Puan, bersilaturahmi, ada kegiatan bersama.
Ini melengkapkan pertemuan-pertemuan yang biasanya dalam ruang.
Yang hanya diketahui oleh fungsionaris partai.
Tapi kalau sekarang pertemuan dilakukan secara terbuka.
Dan harapannya ini menunjukkan kepada seluruh masyarakat bahwa pilihan boleh berbeda.
Kemudian kebijakan punya dasar yang berbeda.
Tetapi pertemanan, persaudaraan tetap terjaga.